Bersyukur bahwa kita memang.
Kita tegas dari awal mengatakan kita.
Kita adalah timnya Pak Jokowi.
Kita mengakui semua presiden sebelum kita.
Kita menghormati semua pemimpin kita.
Kita menyadari semua pemimpin adalah manusia.
Dengan kelebihan dan kekurangannya.
Kami pun Prabowo dan Gibran juga.
Mengakui kami manusia biasa.
Untuk itu kami sangat.
Kami membuka diri, kami ingin suatu suasana kepemimpinan yang rukun, kepemimpinan yang kolegial.
Kepemimpinan terdiri oleh para sahabat.
Sehingga kita bisa terbuka, kita saling menegur, saling mengingatkan, dan saling mendukung.
Saya mohon keluarga besar golongan karya terus bersama kita. Mari kita menatap masa depan dengan baik.
Dengan penuh optimisme, dengan penuh tekad kita membangun negara ini.
Kita meneruskan yang sudah baik, kita mengisi yang belum sempurna.
Kita harus meningkatkan efisiensi pemerintahan. Kita harus mengurangi kebocoran.
Kita harus terus memerangi korupsi. Kita berjuang untuk menghilangkan kemiskinan dan kelaparan.
Dengan semua program yang sudah ada dan yang akan kita laksanakan.
Kita sangat percaya dan sangat optimis menghadapi masa depan.
Saya kira itu saja yang ingin saya sampaikan pada kesempatan hari ini.
Saudara-saudara sekalian, semoga ibadah puasa kita diterima oleh Allah SWT dengan sebaik-baiknya.
Dan sekali lagi saya berterima kasih kepada Partai Golongan Karya sebagai alumni.
Golkar.
Saya selalu katakan kepada rekan-rekan saya di Gerindra.
Bagaimanapun kita harus belajar dari Partai Golongan Karya.